Kabupaten Bandung Barat memiliki daya tarik aneka wisata alam, di antaranya wisata taman bunga di kawasan Lembang.
Di sini para wisatawan dapat berwisata sekaligus mendapat edukasi.
Bunga berwarna merah dan pink ini bernama bunga begonia.
Rimbunan bunganya mendominasi setiap sudut taman bunga yang terletak di kawasan Maribaya ini.
Ada pula 75 jenis bunga lainnya yang turut menghiasi kawasan taman bunga seluas 1.500 meter persegi ini.
Yang tentunya menjadi magnet bagi para pengunjung untuk berfoto.
Sangat menyenangkan dan semua beban yang ada di kepala mungkin hilang ya.
Guna meningkatkan minat pengunjung, pengelola pun membuat tema-tema tertentu pada taman bunga ini paling sedikit 4 kali dalam setahun.
Jadi misalnya kita apa?
Merah putih, ya merah putih.
Terus kita sebentar lagi misalnya kita dekat ke Lebaran, kita berarti full color gitu.
Selain menjadi tempat berlibur, taman bunga ini juga menjadi tempat belajar karena pengunjung mendapat informasi tentang kiat-kiat merawat tanaman.
Ini diisi setengah aja ya Pak ya?
Nah, di Taman Begonia ini, para pengunjung yang datang dapat melakukan tanam bunga sendiri.
Seperti yang akan saya lakukan, menanam bunga.
Begonia dengan media kompos.
Betul ya. Siap, langsung dimasukin, Pak.
Mantap, diisi lagi ya, Pak.
Referensi berlibur di taman bunga lainnya adalah Rainbow Garden atau Taman Pelangi.
Memiliki sekitar 1.000 jenis bunga, Rainbow Garden dikenal dengan tanaman miananya yang memanjang 100 meter.
Dan memiliki 6 baris dengan aneka warna.
Bunga-bunga di Taman Pelangi pun tak hanya bunga hias saja.
Tapi yang memang kita.
Tonjolkan di sini adalah edible flower.
Yaitu bunga-bunga yang bisa dikonsumsi.
Serunya berlibur di Taman Bunga.
Selain berekreasi, para pengunjung pun mendapat edukasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.